Kau betul Gagak Lumayung.
Mungkin Paman Daksa punya alasan tersendiri.
Makanya dia tidak mau memberitahu ke kita.
Aku merasakan ada hal yang aneh di sini.
Di mana Paman Jagadwira berada?
Paman pernah bertemu dengan Paman Jagadwira.
Bawa anak itu.
Kita bisa menjualnya.
Kalian boleh mengambil semua harta bendaku.
Tapi jangan coba-coba kalian mengusik putriku.
Kamu tidak perlu macam-macam dengan kami.
Aku tidak takut dengan kalian semua.
Hahaha.
Kau rasakan itu, wanita tua.
Itu apa tanda hitam di leher ibu?
Ini tanda lahir, Nak.
Kenapa aku tidak punya?
Tidak semua orang.
Mempunyai tanda.
Kalian tidak bisa menyentuh anakku.
Jangan sentuh anakku.
Jangan sentuh anakku.
Jangan sentuh anakku.
Jangan bawa anakku. Ayo.
Jangan bawa anakku.
Kau memiliki tanda itu.
Apakah kau ibuku?
Apakah kau ibuku?
Kau memanggilku ibu.
Apakah kau Jagadwira?
Jagadwira, putraku yang telah diculik perampok belasan tahun lalu.
Benar aku Jagadwira.
Aku telah menunggu ibu bertahun-tahun untuk menjemputku.
Putraku, bertahun-tahun ibu mencarimu, Nak.
Berhentilah dari jalan hitam ini, Nak.
Berhentilah kau menjadi perampok.
Aku berjanji padamu, Ibu.
Aku akan berhenti menjadi perampok.

Ira telah lama menghilang.
Hingga kini kami tidak pernah bertemu lagi.
Tapi sudahlah.
Paman, jika paman bertemu kembali dengan Paman Jagadwira.
Kirimkan salamku untuknya.
Sejak saat itu.
Aku telah memutuskan untuk meninggalkan jalan hitam.
Dan membesarkan Cempaka.
Untuk menebus dosaku padamu, Bu.
Kita tidak bisa mendesak terus menerus.
Kepadanya untuk menjawab. Itulah akhlak. Kau betul, Gagak Lumayung. Mungkin Pamanda.
Daksa punya alasan tersendiri. Makanya dia tidak mau.
Memberitahu ke kita. Ayo. Tunggu. Ada apa, Gagak Lumayung? Aku merasakan ada hal yang aneh.
Lama tak bertemu.
Rupanya jurusmu semakin membaik.
Kenapa kau menyerang kami, Rai?
Tutup mulutmu, Kian Santang.
Sebenci apa pun kau terhadap diriku.
Aku tetaplah Raka.
Kita sama-sama putra dari Prabu Siliwangi.
Kau selalu ingin membunuhku.
Apa yang sebenarnya kau inginkan, Rai?
Bukankah kau sudah memilikinya, Rai?
Tak ada yang kucari, Kian Santang.
Aku hanya ingin kau mati dari muka bumi.
Aku tidak ingin menyakitimu.
Jangan banyak bicara.
Kalahkan saja aku.
Belum tentu jurus-jurusmu bisa mengalahkanku, Kian Santang.
Sehingga kau selalu ingin menyerangku.
Salahmu karena kau ada di dalam hidupku.
Dan kau selalu menjadi hantu bagiku.
Mungkin saat ini adalah akhir pertemuan kita, Kian Santang.
kau akan menang
Kau akan mati di tanganku.
Aku tidak ingin bermain dengan tingkah anehmu itu.
Lari ke mana kau pengecut?